Pengecekan dilakukan lebih awal agar waktu perbaikan jika ditemukan adanya kekurangan sebelum arus mudik Lebaran dimulai.
pengecekan atau ramcek terhadap kapal belni di pelabuhan bungkutoko kejamatan abili kota kendari sebelas maret dua ribu dua puluh empat
Dengan dilakukannya pemeriksaan dan pengecekan kapal tersebut, seluruh masyarakat dapat menggunakan jasa transportasi laut dengan selamat, aman, lancar, nyaman, dan terkoordinasi.
Sylvia Sakia, Kompas TV Kendari, Sulawesi Tenggara.